Dan sore hari ini kita akan membahas mengenai cuitan SBY mengenai mimpi dengan narasumber yang telah bergabung melalui sambungan virtual.
Sekretaris Majelis Tinggi Demokrat Andi Mallarangeng dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno.
Selamat malam, Bapak-bapak.
Selamat malam, assalamualaikum.
Saya mau ke Mas Adi terlebih dahulu nih.
Mas Adi, jadi penafsirannya seperti apa nih? Mimpi naik kereta, mimpi atau ngimpi?
Pertama, yang tahu persis soal mimpinya Pak SBY tentu hanya SBY dan Tuhan, Zaza.
Kalau kita kita yang melihat dari jauh itu kan sebenarnya tidak lebih dari sekedar menafsirkan apa yang kemudian disampaikan oleh Pak SBY dalam twitternya ya.
Sehari dua hari ini memang memantik spekulasi publik ya.
Tapi yang kedua menurut saya adalah ini sebagai bentuk respon positif dari SBY yang sepertinya ingin juga menyambut.
Rekonsiliasi politik yang sempat ditawarkan oleh teman teman PDIP.
Jadi pertemuan sekjen antara kedua partai, kemudian pertemuan antara AHY dan Mbak Puan.
Itu resultante politiknya, titik kulminasinya terletak pada tweet SBY sebenarnya.
Di mana SBY itu punya mimpi bisa satu gerbong dengan Megawati, dengan Jokowi gitu ya.
Sekalipun turunnya beda beda, Jokowi turun di Solo, kemudian SBY di Pacitan.
Dan Mbak Megawati akan melanjutkan ke apa namanya ke makam Bung Karno.
Tapi pada prinsipnya antar elit ini mestinya harus satu ketika bicara tentang kepentingan bangsa dan bernegara.
Ini yang sebenarnya menimbulkan bahwa di mana rekonsiliasi politik yang sejak awal disampaikan oleh PDIP.
Kemudian mendapatkan respon yang cukup bagus dari kubu Demokrat dalam hal ini.
Sby tentu ditunggu betul oleh publik.
Minimal ini akan mendinginkan suhu politik ya.
Jelang menuju Pilpres 2024 yang akan datang.
Tapi di luar itu tentu ada.
Yang membaca konteks karena.
Ketika bicara tentang satu gerbong.
Antara Megawati dan SBY di situ.
Publik ini seakan akan mengaitkan.
Bahwa ada tawaran yang.
Memasukkan nama AHY sebagai.
Tentu ini juga bisa menjadi.
Mimpi lainnya dari Pak SBY.
Siapa tahu misalnya koalisi Demokrat.
Dengan PDIP bisa terwujud di 2024.
Dengan menduetkan Ganjar Pranowo.
Dan ahy. Meski ini rumit.
Meski ini tak mudah karena.
Selama ini memang selalu terjadi.
Konfrontasi politik antara PDIP dan.
Demokrat, tapi dalam politik.
Apa pun bisa terjadi, everything can happen.
Inilah yang saya kira memang.
Tafsir tafsir politik yang belakangan ini.
Muncul kepada publik bahwa.
Pernyataan SBY itu bukan hanya sebatas.
Sambutan positif untuk melakukan.
Bukan hanya sebatas rekonsiliasi.
Antara Megawati dan SBY.
Tapi yang paling penting ada.
Keinginan keinginan supaya Partai Demokrat.
Ini siapa tahu bisa bekerja sama dengan.
PDIP mengusung Ganjar Pranowo.
Dan AHY. Meski ini rumit.
Meski ini sulit kalau elit yang memutuskan.
Kalau pada level
Sulit bukan berarti tidak bisa seperti itu ya.
Ya, itu yang saya sebut, apa pun.
Bisa terjadi. Siapa yang bisa membayangkan?
Mbak Zaza. Dulu kita tidak pernah.
Membayangkan Demokrat itu akan bertemu.
Dengan PDIP. Itu suatu hal yang menurut
Kita sangat mustahil. Tapi seminggu ini.
Mereka bertemu. Baik, saya mau.
Pak Andi. Pak Andi, rekonsiliasi.
Politik ini akan.
Hanya untuk jangka panjang.
Atau akan jangka pendek?
Di pemilu ini juga bisa saja terjadi.
Seperti tadi yang dikatakan oleh
Mas Adi, Pak Andi.
Lebih tepat kalau dianggap.
Sebagai beyond.
Lebih jauh dari sekedar.
Akan lebih sejuk.
Bisa berkomunikasi, bisa.
Bekerja sama dalam.
Konteks kebangsaan lebih luas.
Adapun kalau soal Pilpres 2024.

Posisi yang berbeda.
Dan itu juga disampaikan oleh.
Baik oleh Mbak Puan maupun Mas AHY.
Sendiri bahwa posisi kami kalau Partai Demokrat.
Memang bersama dengan.
Koalisi Perubahan dan mendukung.

Tetapi kalau dalam konteks
Rekonsiliasi dalam arti.
Yang lebih luas memang.
Kami menyambut baik karena itu.
Walaupun kami juga surprise dengan.
Berkomunikasi dan ingin bertemu, kami juga.
Menyambut baik. Kalau soal
Mimpinya Pak SBY memang ini.
Pak SBY ini kadang-kadang.
Bermimpi dan ini benaran.
Dan kemudian.
Mimpi ini kali ini juga menarik juga.
Adalah bahwa beliau bisa.
Pikirannya adalah pada setelah 2024.
Kemudian sudah lengser juga.
Sebagai presiden dan.
Ada tiga mantan presiden, kan?
Pak Ibu Megawati, Pak.
SBY sendiri dan kemudian.
Mantan presiden yang baru adalah Pak Jokowi.
Dan kemudian tiga-tiganya.
Naik gerbong dengan bersama-sama.
Dibelikan tiket oleh Presiden ke-8.
Nah, siapa yang presiden ke-8 ini juga.
Ya entah siapa nanti lah kan.
Lalu kemudian bersama-sama.
Satu gerbong walaupun nantinya.
Turunnya di tempat yang berbeda-beda.
Yang Pak Jokowi di Solo, Pak.
Pak SBY kan.
Dari Solo kemudian masuk lagi.
Ke Pacitan, lalu kemudian Ibu Megawati.
Terus ke Blitar. Bang Andi.
Satu gerbong ini bukan simbol.
Akan satu gerbong pada pemilu 2024.
Bukan lantas simbolnya.
Ke sana ya, karena kan sebenarnya.
Demokrat juga sempat menyatakan akan.
Mengevaluasi pencalonan terhadap Anies Baswedan.
Kalau cawapresnya tidak kunjung.
Satu gerbong ini.
Dalam konteks bagaimana.
Misalnya walaupun misalnya.
Sebelum bahkan pertemuan Mas AHY.
Dan Mbak Puan.
Boleh dikata kami satu perahu.
Dengan PDIP dalam konteks.
Menolak tiga periode.
Itu kami boleh dikatakan.
Tanpa harus ada komunikasi sebenarnya.
Karena kepentingan bangsa yang sama.
Dan ini kita bisa berlanjut.
Ke depan membicarakan.
Hal-hal semacam itu. Walaupun
Kita juga ada berbeda soal.
Tertutup terbuka proporsional ini.
Tertutup terbuka sistem pemilunya.
Kami berbeda, kami memilih untuk terbuka.
Ini sesuatu yang biasa.
Tetapi kalau untuk 2000.
Masing-masing kita sudah punya.
Posisi yang jelas pula.
Tidak goyah ya? Memang mungkin saja ada.
Mungkin tidak.
Kalau soal itu.
Walaupun ada juga kemungkinan misalnya.
Kalau ada tiga pasang.
Kemungkinan besar ada putaran kedua.
Nah, putaran kedua bisa saja kita.
Nah, ini bagaimana bentuk kerjasama itu?
Siapa yang lolos ke putaran kedua.
Mas Adi, tanggapannya Mas Adi.
Bahwa tidak akan goyah.
Berbicara mengenai rekonsiliasi.
Jangka pendek lah di pemilu 2024.
Ini tidak akan goyah, tapi mungkin saja.
Kalau ada putaran kedua?
Saya kira bagus sebenarnya apa yang disampaikan oleh.
Bang Andi Malarangeng. Tentu ini.
Menepis spekulasi spekulasi bahwa.
Satu gerbong yang dimaksud.
Oleh Pak SBY itu bukan soal.
Bagaimana keinginan bisa rujuk bersama.
Dengan PDIP dan Demokrat maju pilpres ya.
Itu artinya Demokrat.
Itu menolak mentah mentah apa yang kemudian.
Ditawarkan oleh PDIP yang mencoba.
Untuk menduetkan AHY dengan Ganjar.
Itu satu. Tapi yang kedua.
Menurut saya adalah ini kan pertemuan.
Puan Maharani dan Mas Ahaye.
Itu tidak terlepas dalam konteks politik.
Diawali oleh Puan Maharani.
Yang menyebut AHY sebagai.
Salah satu nama yang potensial.
Bergabung dengan Ganjar.
Pranowo sebagai calon pendampingnya.
Sejak saat itulah kemudian rajutan.
Pertemuan antar elit partai ini dimulai.
Pertemuan antar sekjen, kemudian.
Anak anak mantan presiden gitu ya.
Antara AHY dengan Puan Maharani.
Dan yang teranyar itu adalah.
Respon yang disampaikan oleh Pak SBY.
Jadi pertemuannya ini.
Bukan soal politik kebangsaan.
Tapi politik di 2024.
Misalnya Mbak Puan itu tidak ngomong.
Ingin ketemu AHY, ingin ketemu Demokrat.
Karena ingin kalimat sawa.
Ada common platform yang ingin dibangun.
Supaya pemilu damai, supaya pemilu kondusif.
Supaya pemilu tidak ada pekerjaan.
Pecahan apa pun. Bukan itu.
Awalnya. Tapi trigger yang
Mempertemukan antara AHY dan Puan.
Yang mempertemukan Demokrat dan PDIP.
Karena tidak terlepas.
Puan Maharani mengatakan AHY.
Merupakan salah satu nama yang.
Potensial menjadi cawapres Ganjar Pranowo.

Inilah yang kemudian dikait kaitkan.
Bagaimana hubungan Demokrat dengan poros perubahan?
Yang relatif juga ada dinamika.
Yang meminta Anies Baswedan.
Untuk mempercepat mengumumkan siapa.
Calon wakil pendampingnya. Karena
Kalau tidak dipercepat, maka Demokrat akan.
Melakukan evaluasi dan bahkan.
Akan mencoba untuk mencari.
Petualangan politik yang baru berkongsi dengan.
Poros poros politik yang memungkinkan.
Akan menerima semua proposal.
Yang sudah ditawarkan Demokrat.
Terutama yang ingin menjadikan ahy.
Sebagai calon wakil presiden.
Di 2024. Jadi di situ sebenarnya.
Kontaknya yang kemudian kita baca ya.
Jadi bukan politik kebangsaan.
Dulu yang ditawarkan, tapi adalah.
Ada catatan catatan yang lain tentang.
Kebersamaan, menyamakan visi misi.
Berada di dua kutub yang sebenarnya.
Saling berbeda, tapi mereka.
Antara kedua partai ini saling menghormati.
Satu sama yang lainnya.
Tentu pertemuan antara kedua partai ini.
Tidak mungkin akan sekali jadi.
Akan ada kesepakatan politik. Tidak.
Tentu saja. Tapi akan ada pertemuan pertemuan.
Lanjutan. Tinggal apakah.
Partai Demokrat ini akan menerima.
Proposal politik yang ditawarkan.
Oleh Puan Maharani atau tidak.
Kalau mendengar statementnya Bang Andi.
Rasa rasanya sehebat apa pun.
Proposal dari PDP. Kok iman.
Politik Demokrat ini tetap berada di.
Poros Perubahan bersama Anies Baswedan.
maju pilipat di dua ribu dua puluh empat
Pertanyaan lanjutannya berarti, Mas Adi.
Ke Pak Andi saya tanyakan, iman.
Politiknya sekuat itukah?
Pak Andi dan juga.
Dari Puan Maharani ini lebih jauh.
Insya Allah.
Kalau Partai Demokrat itu.
Nggak akan tergoda.
Kalau urusan-urusan semacam itu. Karena begini.
Kan juga beberapa.
Waktu lalu Pak Prabowo juga datang.
Bertemu dengan Pak SBY di
Pacitan, Pak Erlangga.
Juga datang di Cikeas.
Dan kemudian Cak Imin juga datang.
Ke Cikeas dan kami sambut dengan
Baik dan kami berkomunikasi, berdialog.
Sama-sama semuanya mengeluarkan.
Bekerja sama dalam konteks.
Kami juga dengan baik dengan.
Sangat, artinya dengan sopan.
Kami sekarang ini berada di
Koalisi Perubahan dan kami.
Segera sedang mencari waktu lah.
Yang baik untuk melakukan deklarasi.
Bersama nantinya untuk mendukung.
Mas Anies Baswedan sebagai calon.
Sekali lagi kami tetap terbuka.
Dan kemudian kalaupun.
Ada nanti kesempatan bekerja sama.
Ke depan kalau dalam.
Konteks 2024 mungkin dalam.
Putaran kedua, ini juga.
Sesuatu yang perlu kita.
Bicarakan bersama nantinya kalau ada.
Tiga pasang atau bahkan lebih empat pasang.
Sekali lagi dua.
Hal yang di mana.
Kita saling berkomunikasi.
Dan bekerja sama itu.
Sesuatu yang sejuk. Dengan ini.
Mudah-mudahan tidak akan muncul.
Berlebihan yang ada di 2019.

Pemilu kita akan lebih damai.
Lebih cantik lah, silakan.
Menawarkan pilihan-pilihan kepemimpinan.
Kepada rakyat dan kemudian.
Rakyatlah yang memilih mana yang dia mau.
Mau perubahan atau
Mau yang lanjutkan status quo.
Mas Adi, ini menarik ya.
Yang datang ke Demokrat.
Sebenarnya cukup kencang.
Yang tadi juga sudah disebutkan beberapa.
Oleh Pak Andi sendiri.
Dari bacaannya Mas Adi, dari
Mengapa kemudian iman dari
Demokrat ini begitu kuat.
Apakah karena memang posisi bargaining
Positionnya sekarang cukup tinggi.
Atau seperti apa, Mas Adi?
Partai Demokrat hebat ya. Biasanya.
Kalau ada partai politik yang
Dilamar oleh partai penguasa, apalagi.
Partai penguasa itu juga punya calon yang.
Elektabilitasnya tinggi, lantaran.
Itu meleleh imannya. Tapi kalau
Melihat statementnya Bang Andi, ini iman.
Politiknya kokoh. Nggak apa-apa lah kita beda.
Pilihan politik, tapi siapa tahu di.
Putaran kedua bisa bertemu. Saya.
Membaca ini satu statement yang menolak.
Halus ajakan PDIP yang ingin.
Mengajak Demokrat untuk menjadi bagian.
Dalam koalisinya di 2024 itu pertama.
Yang kedua, kenapa Partai Demokrat?
Itu terkesan menolak halus.
Sederhana, karena bagi Demokrat ya.
Ini mazhab yang harus diperjuangkan.
Karena fashion dan style Demokrat itu.
Adalah kubu oposisi, maka sangat.
Tidak mungkin berkongsi dengan.
Kubu yang dianggap status quo itu.
Dengan tentu mentargetkan.
Supaya Mas AHY adalah orang.
Yang akan dipilih sebagai pendampingnya.
Anies Baswedan. Ini yang sepertinya.
Di mana Partai Demokrat sampai saat ini.
Begitu kuat, begitu kekeh.
Menyatakan sikap politiknya tetap berada.
Di poros perubahan. Tapi jangan-jangan ada yang ketiga.
Itu saja. Jangan-jangan yang.
Ditawarkan oleh kubu kubu yang lain itu.
Tidak sesuai dengan proposal.
Yang diinginkan oleh Partai Demokrat.
Jangan-jangan cawapres yang dimaksud itu.
Tidak cawapres yang sesungguhnya.
Tapi ada bergen position semacam.
Sharing power yang dianggap.
Setara dengan posisi cawapres yang.
Bisa ditawarkan dengan.
Ke Partai Demokrat. Karena kita.
Dengar juga misalnya ketika Prabowo.
Bertemu dengan SBY di Pacitan.
Kan tawarannya juga relatif.
Agak menggiurkan, terutama soal sharing power.
Ada tawaran Menko, ada tawaran.
Menteri dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi bagi saya the end of the day-nya.
Saya membaca bahwa Partai Demokrat itu.
Akan berpikir rasional. Satu.
Akan mendukung siapa pun.
Poros politik ataupun capres yang akan.
Menerima AHY sebagai cawapres.
Yang kedua tentu saja semua.
Keinginan politik Demokrat kalau menang.
Akan terakomodasi, terrealisasi.
Tentu saja dipenuhi oleh mereka.